Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan.
Tetapi jawab gadis-gadis yang bijaksana itu.
Menganyam atau yang biasa disebut dengan miwiti ini.
Hingga rela mati demi kita.
Oke, Bang Akmal, kita juga sudah tersambung, terhubung dengan Pak Haruna melalui sambungan telepon.
Terlepas dari berapa banyak yang mereka mengerti atau tidak mengerti.